Entis, kamu teh tahu enggak si Barry Prima itu?
Elo elo entis, itu teh bukan bintang film si Barry Prima, cuman mirip doang.
Masa sih, Pak? Tadi Ojak bilang ada Barry Prima.
Ya kan, Pur?
Bi, bantuin ngapa?
Ada apa ya, Pak?
Maaf Bu, teman saya ini dikasih tahu sama anaknya katanya di sini ada bintang film.
Iya, katanya di mari ada Barry Prima.
Adanya juga om saya.
Namanya Bara Segara.
Di, bagaimana sih lu?
Ulu ulu babe, saya juga nggak tahu, dikasih tahu sama si Entis di sini ada Barry Prima.
Nih Pak, ada juga om saya. Kata orang-orang sih mirip Barry Prima.
Lihat, bukan mirip Prima, cuma mirip doang.
Mana sih lu?
Bohong kenapa, Pur?
Terus sama siapa?
Katanya pangkalan rame.
Mana? Sepi begini bilang rame.
Ojek dua ya.
Tuh, rame kan?
Udah maghrib, Pak.
Bantuin papa beres beres.
Saya tadi dikasih tahu sama si Entis.
Makanya tanya dulu yang bener.
Bintang film apa yang mirip doang?
Ambilin panci bubur.
Tadi disuruh mandi.
Suruh bawa panci.
Bawain panci dulu.
Papa mau keliling.
Sirup sama gula merahnya.
Soalnya kalau sore.
Ya. Kalau capek mendingan istirahat dulu, Bang.
Bantuin masak nih.
Tati mau bikin kolak, Mak.
Kolaknya biar mak aja yang bikin.
Kalau bikin kolak.
Gula merahnya lo cobain lagi.
Kalau bikin sop.
Bilang ada Barry Prima.
Nggak taunya mirip doang.
Ya elah be.
Ngapain nyari Barry Prima?
Di sini udah ada kok.
Lu bukan Din Prima.
Ini gara-gara Sinti.
Saya dimarahin sama Babe.
Katanya, Pak, di sini ada bintang film.
Taunya cuma.
Sama Babe sama Haji Murad.
Jangan lu yang dimarahin.
Kalau kerja jangan sambil nonton TV.
Mak udah selesai bikin kolak.
Lo masih motong wortel aja.
Wah, Papa nyicip ya.
Doang. Kalau.
Udah sedap, berarti udah enak.
Mas, es kelapanya empat.
Empat, Bu.
Ih, bapak iki piye toh?
Lupa apa pura-pura lupa.
Bapak itu kalau buka puasa pakai es kelapa.
Sekali minum 2 gelas.
Pak Ji, saya mau membuka puasa di sini aja.
Nah, entis surentis nih datang.
Entis, kamu teh tahu enggak si Barry Prima itu?
Elo elo entis itu teh bukan bintang film si Barry Prima.
Masa sih, Pak?
Tadi Ojak bilang ada Barry Prima.
Ya kan, Pur?
Nanti malam aja, Det, abis teraweh.
Ini dari mana?
Lah ini habis beli bukaan.
Kalau bukaan, mending beli bubur kacang hijau aja.
Gak dulu lah, Det.
Ini baru aja beli.
Bapak ih, lha wong tetangganya nawarin jualan.
Ya harus dibeli.
Namanya tetangga jualan itu nawarin jangan ditolak.
Yaudah bungkus dua.
Maghrib jam berapa sih, Tat?
Sekarang jam berapa?

ini bu es kelapanya dua tau

ini tuh ini tuh
ini tuh ini tuh
Ibu bikinin bumbu pecelnya.
Yang spesial, istimewa, meleknyes.
Nggak usah, Bu.
Makanannya udah banyak kok.
Ya, kamu teh udah batal puasanya.
Tadi kata kamu ada Barry Prima.
Terus saya kasih tahu bapak saya.
Tapi kata bapak saya Barry Primanya nggak ada. Yang ada bara segara.
Cuma mirip sama Barry Prima.
Tes, lu yang salah denger.
Kan gue udah bilang, cuma mirip doang.
Jadi ada orang mirip sama Barry Prima.
Nah, dia nanya alamat sama gua.